KPK kembali mendatangi Pendopo Kabupaten Kudus untuk mengumpulkan berkas dan barang bukti terkait kasus gratifikasi yang menjerat Bupati Kudus M. Tamzil.
Bupati Kudus diduga melakukan tindak pidana korupsi agar bisa melunasi cicilan mobil pribadi.
Bupati Kudus HM Tamzil resmi ditetapkan sebagai tersangka atas dugaan pemberian hadiah pengisian jabatan di Kabupaten Kudus.
KPK mengatakan pelunasan cicilan mobil diduga menjadi motif utama Bupati Kudus melakukan korupsi.
Saat dicecar pertanyaan oleh awak media, Tamsil membantah pernah meminta dan menerima uang dari stafnya.
Tapi Bapak minta apa untuk mobil itu, Pak? Ya. Cicilan mobil, Pak?
Itu staf khusus saya.
Atas perintah Bapak itu, Pak?
Saya nggak perintah.
Pagi udah dua kali.
Ya mungkin begitulah kira-kira.
Ini merupakan kali kedua Tamsil terjerat kasus korupsi.
Tamsil yang juga Bupati Kudus periode 2003 hingga 2008 pernah divonis bersalah atas kasus korupsi dana pendidikan Kabupaten Kudus.
Saat itu, Tamsil dijatuhi hukuman 22 bulan pidana penjara.
Tindakan pidana korupsi yang berulang dilakukan Tamzil membuat KPK mempertimbangkan untuk menuntut Tamzil dengan hukuman maksimal.
Bahkan KPK mempertimbangkan untuk menuntut Tamzil dijatuhi hukuman mati.
Kalau sudah berulang kali bisa ada.
Bisa nanti tuntutannya sampai dengan hukuman mati.
Tapi nanti keputusannya ya, ini masih dalam pengembangan terus.
Nanti akan kita umumkan setelah ini.
Minggu siang KPK kembali mendatangi pendopo Kabupaten Kudus, Jawa Tengah.
Sejumlah petugas KPK melakukan penggeledahan di beberapa ruangan yang disegel pada Jumat lalu.
Ada sekitar 5 petugas yang mengenakan rompi KPK dalam pemeriksaan tersebut.
Pemeriksaan berlangsung sekitar 7 jam, mulai pukul 10 hingga pukul 5 sore.